Barcelona adalah tim terproduktif sejauh La Liga musim ini dengan 43 gol.
Raksasa Katalan mencetak minimal 4 gol dalam 4 laga kandang terakhirnya.
Dan berikut ini adalah sejumlah statistik lainnya menjelang duel El Clasico.
Ya, kita menuju ke statistik yang pertama.
Ini kita bisa lihat bahwa Barcelona belum pernah kalah selama 5 pertemuan terakhir melawan Real Madrid di semua kompetisi.
Blaugrana bahkan memenangkan dua El Clasico terakhir yang berlangsung di Santiago Bernabeu.
Kemudian ada statistik performa kedua tim sejauh La Liga musim ini.
Terlihat Barcelona di sini lebih efektif karena mencetak gol lebih banyak.
Meski jumlah shots dan shots on target mereka lebih sedikit dari Real Madrid.
Namun untuk jumlah kebobolan, Los Blancos unggul cukup jauh dari rivalnya.
Ini. Selanjutnya.
Kita akan lihat performa dua pemain tertajam masing-masing kubu.
Jumlah dribble dan juga passing yang lebih banyak menunjukkan bahwa peran Messi lebih condong ke playmaker.
Sementara Benzema memainkan peran target man.
Namun Messi masih punya jumlah gol yang sama dengan Benzema, yaitu 12 gol.
Dan juga lahir dari jumlah tembakan lebih sedikit dari Benzema.